Anda pecinta film sekaligus bela diri?
Komunitas Jack Saber ini akan mengajak Anda untuk berlatih gerakan pedang ala film Star Wars.
Tak hanya berlatih gerakan-gerakan bertarung para Jedi,
Kegiatan komunitas ini juga sekaligus menjadi olahraga yang seru.
Liputan Sports and Lifestyle saya berikut ini juga menjadi penutup CNN Indonesia Sports malam ini.
Saya Anita Mai, selamat malam dan salam sport.
Bagi para pecinta film Star Wars bisa meniru gerakan para Jedi pada saat bertarung.
Tentu saja bisa menjadi suatu yang menarik untuk dilakukan ya.
Nah, di Taman Menteng sekarang ini saya akan mengajak Anda semua.
Untuk melihat kegiatan salah satu komunitas pecinta film Star Wars di Jakarta.
Wih, lagi seru nih kayaknya latihannya, Mas.
Saya ganggu dikit nggak apa-apa ya?
Boleh, boleh, boleh.
Saya mau ikutan latihan dong ini sama komunitas Jack Saber.
Oke, saya dibolehin nih untuk ikutan.
Kalau gerakannya sendiri itu basicnya apa nih, Mas?
Basicnya kita basically mencoba meniru dari episode 1, 2, 3.
Lightsaber battle, koreografi yang banyak pakai spinning.
Spinning ya berarti ya.
Kalau jatuh pecah nggak?
Oke, gimana nih gerakan awalnya?
Buat paling pertama banget itu kita ngajarin paling side X doang ya.
Jadi kayak gini doang.
Satu ke depan, satu ke belakang.
Betul. Tempatnya.
Berawal dari kegemaran mereka akan film Star Wars.
Yang sudah mengeluarkan 8 seri filmnya.
Terbentuklah sebuah komunitas yang mengajak para anggotanya.
Untuk meniru adegan bertarung dan merealisasikan adegan film tersebut.
Dalam olahraga hiburan.
Sejak 2012, komunitas Jack Saber ini sudah banyak peminatnya.
Dan menghasilkan berbagai karya panggung.
Baik adaptasi langsung dari film Star Wars.
Ataupun adegan dan koreografi yang mereka ciptakan sendiri.
Tak hanya orang dewasa, anak-anak pun ada yang tertarik.
Untuk mempelajari gerakan pedang ala Jedi ini.
Jadi lu bisa seperti olahraga.
Jadi kayak jujur aja gue kan tipe yang jarang olahraga ya.
Lebih banyak depan laptop gitu ya.
Jadi dengan adanya dengan ikut Jack Saber ini.
Seenggaknya lu bisa bergerakin badan, bisa.
Itu keuntungan banget.
Untuk bergabung dengan komunitas ini,
Diperlukan komitmen untuk semakin mengembangkan koreografi.
Dan juga kualitas penampilan mereka.
Selain koreografi, mereka juga melakukan adegan combat atau bertarung.
Dengan menggunakan pedang berbahan polikarbonat.
Nah, itu dia tadi sedikit kegiatan dari komunitas Jack Saber Jakarta.
Pecinta film dan juga pecinta bela diri.
Kegiatannya bisa jadi satu nih di sini.
Bersama dengan komunitas Jack Saber.
Nah, kalau kalian mau berolahraga yang menyenangkan dan juga gratis,
Ini bisa jadi salah satu alternatif yang oke buat kalian coba.
Anita Mai, CNN Indonesia, Jakarta.